Ya, pemilu serentak 2019 sudah usai digelar pada 17 April.
Hasil quick count sementara ini sudah diketahui.
Tetapi penghitungan sah masih dilakukan oleh pihak KPU RI.
Para tokoh dan pemuka agama mengajak seluruh masyarakat Indonesia.
Khususnya pihak yang berkontestasi.
Agar bersabar dan menghindari berbagai tindakan negatif.
Untuk ciptakan kondisi yang aman dan damai.
Beberapa lembaga survei atau konsultan politik.
Telah merilis hasil quick count pemilu serentak 2019.
Namun begitu, masyarakat masih menunggu hasil sah dari KPU RI.
Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar mengatakan.
Berbahagialah masyarakat Indonesia yang memiliki sistem pemerintahan demokrasi.
Nasarudin mengajak masyarakat dapat mendukung hasil sah dari KPU nantinya.
Siapa pun yang terpilih nanti, mari kita terima apa adanya.
Mari kita terima dengan baik.
Insya Allah itu yang terbaik untuk bangsa kita.
Jangan menghujat yang kalah atau yang menang.
Bagaimanapun juga kedua-duanya adalah orang terbaik bangsa kita.
Sementara itu pendiri Pondok Pesantren Darut Tauhid Bandung,
Abdullah Gymnastiar mengimbau.
Masyarakat tetap sabar mengawal proses pemilu.
Aa Gym juga meminta seluruh elemen bangsa.
Menghindari tindakan negatif agar Indonesia tetap damai dan aman.
Terima kasih kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Sebangsa dan setanah air.
Alhamdulillah, kemarin sudah kita jalani mencoblos dalam keadaan damai, aman.
Kini saatnya kita syukuri dengan benar-benar tenang dan bersabar.
Kita hindari perkataan, sikap, perbuatan apa pun yang dapat mencidrai kebersamaan kita.
Dan juga yang dapat mencidrai lahirnya.
Keputusan yang adil.
Sementara Rohaniwan Romo Beni Susetio menilai Indonesia telah sukses.
Melaksanakan pemilu tersulit di dunia dengan aman, tenang, dan damai.
Romo Beni meminta siapa pun yang memenangi pemilu harus dihormati.
Dan didukung seluruh bangsa.
Romo Beni menambahkan, masyarakat tidak perlu khawatir beraktivitas.
Karena TNI Polri sudah memberikan jaminan keamanan.
Kita berharap bahwa setelah demokrasi ini dipilih dengan partisipasi yang besar ini.
Siapa pun pemimpinnya harus dihargai dan dihormati.
Dan kita mendorong sportivitas, tapi juga mendorong energi positif.
Untuk menciptakan inovasi baru sehingga Indonesia mampu bermain di tingkat global.
Pimpinan Pusat Muhammadiyah Haidar Natsir juga meminta dua pasangan calon presiden.
Dan calon wakil presiden bersabar dan menunggu hasil resmi perhitungan suara pemilu dari KPU.
Maka dengan kerendahan hati kami mohon agar kedua pasangan dan para pihak.
Betul-betul sabar menunggu hasil pemilu yang diumumkan oleh KPU.
Berdasarkan aturan yang ada, KPU memiliki waktu hingga 22 Mei.
Untuk merilis hasil akhir dari perhitungan suara nasional dari pemilu 2019.